Kejuaraan Taekwondo memperebutkan Piala Menpora digelar di Gelanggang Olahraga Ciracas, Jakarta Timur.
Peserta kategori atlet pemula, junior sampai senior.
Ikut dalam pertandingan yang dijadwalkan selama 3 hari dimulai sejak Sabtu pagi.
Panitia pelaksana Everest Taekwondo Championship menyebut.
Kejuaraan ini digelar sebagai ajang untuk mencari bibit atlet potensial.
Kejuaraan ini diikuti oleh 2.000 peserta.
Dari mulai usia 7 tahun sampai usia senior, senior di atas 17 tahun.
Kejuaraan ini kita buat dalam mencari bibit-bibit atlet yang potensial.
Samping itu juga kita ada jalur-jalur prestasi di sekolah.
Atlet terbaik berkesempatan mendapat sertifikat untuk memudahkan.
Mendaftar masuk sekolah yang diinginkan melalui jalur prestasi.
Karena memang memudahkan anak untuk memasuki jenjang sekolah pendidikan selanjutnya.
Lebih diperbanyak kembali ajang-ajang kejuaraan seperti ini. Ya, tanggapannya.
Sangat positif sekali karena saya memang arahnya ke sana.
Dia arahnya ke olahraga.
Kita punya dua opsi sebagai olahraga juga.
Selain buat pendidikan, juga buat dia juga bela diri.
Juga bisa prestasi di kemudian hari dengan jalur yang lebih tinggi lagi.
Selain mendapat trofi juara Piala Menpora,
Para jawara Taekwondo Championship akan diberi uang pembinaan.
Sekaligus kesempatan bertanding di luar negeri.
Hardiansyah Bernardi, Jakarta.